Komisioner KPU dan Bawaslu langsung melakukan rapat dengan Komisi 2 DPR RI.
Usai dilantik oleh Presiden Jokowi.
Sejumlah isu masih menjadi sorotan menuju pemilu 2024.
Antara lain persoalan anggaran dan juga jadwal masa kampanye.
Apa saja tantangan penyelenggaraan pemilu ke depan?
Benarkah KPU memiliki waktu yang sempit untuk menyiapkan pemilu
Kita akan elaborasikan lebih jauh bersama dengan dua narasumber yang bergabung.
Ada Pak Komarudin Watubun, anggota Komisi 2 DPR RI fraksi PD Perjuangan.
Pak Komar, selamat malam, apa kabar? Sehat, Pak?
Dan juga ada Pak Hadar Gumai, mantan komisioner KPU, peneliti senior dari NetGrid.
Pak Hadar, selamat malam, apa kabar?
Alhamdulillah baik aja, selamat malam.
Baik, Pak Komar bisa mendengar suara kami, Pak?
Bisa dengar. Selamat malam, Pak Hader.
Baik, selamat malam Pak Komarudin.
Kabar?
Baik, saya akan langsung ke Pak
Komarudin terlebih dahulu.
Pak Komar, jadi tadi apa saja yang sudah diputuskan dalam rapat dengan Komisi 2, KPU, Bawaslu, Kemendagri?
Apakah persoalan anggaran juga ini sebetulnya masih menjadi polemik yang belum menemukan titik temu ya Pak?
Antara semua pihak untuk pemilu 2024?
Tadi kita belum memutuskan apa-apa.
Tadi baru pertemuan, perkenalan dengan anggota KPU dan Bawaslu baru.
Yang baru dilantik Bapak Presiden kemarin.
Kemudian kita menyampaikan kesepakatan antara DPR, pemerintah, KPU, Bawaslu untuk pemilu tetap dilaksanakan sesuai dengan jadwal yang direncanakan ya.
Jadi tidak ada lagi gerakan tambahan untuk pemilu ditunda-tunda itu.
Termasuk juga kita bahas, kita coba untuk menghitung-hitung kembali.
Soal pembiayaan, karena kalau kita lihat anggaran 2014 dan 2019 itu kenaikan cuma 61%.
Sementara tahun 2019 ke 2024 itu yang diajukan kenaikan 431,4%.
Kan tinggi sekali.
Tapi seperti yang tadi sudah dijawab oleh Pak Hashim, Ketua KPU.
Bahwa karena memang ada.
Pembiayaan itu termasuk ada kantor, infrastruktur, lain-lain.
Tadi kita sepakati, oke.
Menyangkut infrastruktur dan lain-lain, sekretariat dan seterusnya itu kan.
Banyak juga gedung-gedung pemerintah di kabupaten, kota, provinsi.
Yang tadi kita sepakati dengan Mendagri untuk nanti menginstruksikan atau menyurati.
Untuk bisa memfasilitasi bagian itu, sementara KPU sendiri konsentrasi saja untuk bagian aspek elektoralnya.
Jadi nanti akan disusun baik-baik kembali supaya semua hal penting.
Tapi mana yang prioritas yang untuk dilakukan.
Mengingat situasi ekonomi nasional.
Yang hari ini tidak terlalu bagus gitu.
Pak Komar, apa yang membuat Komisi 2 belum langsung bisa menyempakati?
Rencana anggaran yang diajukan oleh KPU sebesar 76,7 triliun rupiah ini.
Isunya ada di mana, Pak Komar?
Ya, itu tadi karena kita lihat kenaikan itu kan tidak terlalu normal itu.
Jadi perlu ada di apa ini kembali, dicek kembali bagian-bagian penting yang memang harus kita masukkan dalam APBN.
Jadi DPR tetap ingin meminta adanya efisiensi ya.
Atau dikurangi lagi jumlah anggaran yang diajukan oleh KPU, Pak Komar?
Ini bukan dalam arti nanti mempengaruhi proses pemilunya.
Tapi kalau macam gedung-gedung apa kan bisa dipinjamkan dulu di kabupaten kota.
Sementara yang menyangkut elektoral itu yang menjadi fokus.
Karena kondisi keuangan negara yang seperti saat ini kan kita ketahui bersama ya.
Tapi apakah ada angka persis dari Komisi 2 sebaiknya kemudian berapa anggaran yang bisa disepakati?
Belum, itu nanti disusun oleh karena yang tahu persis itu kan KPU dan Bawaslu.
Nanti disusun lalu kita koreksi sama sama.
Ya, di rapat-rapat kita yang akan datang.
Karena juga banyak peraturan KPU dan Bawaslu yang harus segera kita selesaikan.
Oke, oke. Saya ke Pak Hadar.
Pak Hadar, apa yang Pak Hadar cermati dari RDP pada hari ini?
Meskipun baru sekedar tadi Pak Komar mengatakan.
Ya berkenalan lah, belum sampai memutuskan banyak keputusan yang strategis.
Ini satu hari setelah dilantik langsung kemudian mengejar rapat dengan DPR dan juga Kemendagri, Pak Hadar.
Ya, terima kasih.
Kira atau saya berharap sebetulnya yang tancap gas diistilahkan oleh Bapak Presiden.
Itu betul-betul tancap gas ya.
Dengan catatan memang premium atau Pertamax-nya tersedia ya.
Jadi didapatkan hasil hari ini.
Tapi ternyata tidak, padahal kebutuhan untuk bisa didapatkan hasil kepastian anggaran.
PKPU, terutama PKPU tentang tahapan program dan jadwal.
Itu bisa didapatkan.
Tetapi kemudian masih.
akan dibahas lebih lanjut lagi.
Yang juga belum disepakati kapan waktunya kalau saya mengikuti tadi.
Walaupun memang kelihatannya ada semangat atau arah menggunakan waktu reses.
Nah, di sinilah sebetulnya apa.
Seharusnya DPR, pemerintah,
Itu betul-betul segera mungkin untuk menyiapkan waktunya.
Sehingga kepastian PKPU yang
Sangat penting untuk menjadi langkah.
Landasan penyelenggaraan selanjutnya.
Juga bahkan landasan untuk penetapan anggaran.
Itu segera diputus begitu.
Nah, jadi saya kira itu catatan saya.
Jadi mudah-mudahan dalam waktu tidak lama.
Misalnya minggu depan.
Itu dalam 1-2 hari saja.
Itu bisa diselesaikan.
Kemudian yang kedua.
Sebetulnya saya membayangkan.
Dan ini
Harusnya menurut hemat saya.
Ini kan sifatnya konsultasi.
Jadi jangan kemudian dibangun sampai ada semacam kesepakatan bersama.
Jadi perkiraan saya atau seharusnya.
Cukup diberikan catatan catatan saja.
Dikumpulkan catatan itu.
Kemudian diserahkan kepada KPU untuk memutuskan segera.
Jadi jangan kita kemudian ditarik.
Di dalam diskusi yang terlalu jauh.
Yang kelihatannya akan makan waktu sangat banyak ini.
Yang kemudian membuat penyelesaian kebutuhan anggaran.
Kemudian PKPU.
Itu bisa menjadi sangat mepet.
Kan kita tahu bahwa tahapan akan dimulai.
Tanggal 14 bulan Juni ini.
Sedangkan pendaftaran partai politik.
Peserta pemilu itu di awal Agustus.
Semua itu butuh peraturan.
Nah, kalau peraturannya masih belum selesai.
Nanti saya khawatir akan pemahaman tentang peraturan.
Juga terhadap antara penyelenggara itu sendiri.
Dan akan berakibat nanti terjadi masalah dan sengketa sengketa.
Dan itu akhirnya akan penyelenggaraan itu tidak.
Lancar jadinya.
Saya kira itu komentar saya. Baik.
Baik, kita juga sapa dulu Pak Hadar dan juga Pak Komar.
Ada Pak Sigit Pamungkas.
Tenaga Ahli Utama Kantor Staf Kepresidenan.
Yang juga sama sama mantan komisioner KPU ini.
Pak Sigit, selamat malam, apa kabar?
Sebelum saya ke Mas Sigit Pamungkas.
Saya kembali ke Pak Komarudin dulu untuk menanggapi tadi.
Yang disampaikan oleh Pak Hadar.
Bahwa kalau memang tancap gas.
Mungkin seharusnya hari ini sudah banyak yang diputuskan.
Ini justru bisa menjadi makan waktu lebih lama lagi.
Ya, kita tadi sepakat.
Meskipun dalam kondisi reses.
Tapi ini agenda penting, agenda negara.
Jadi kalau memang harus kita bahas.
Hal-hal teknis yang tadi dikhawatirkan oleh Pak Haidar.
Kita bisa bahas dalam kondisi reses ini.
Tidak ada masalah sebenarnya.
Karena beberapa momentum yang lalu juga begitu.
Kalau ada hal-hal penting.
Kita bahas dalam keadaan reses begitu.
Apa yang membuat hari ini
Juga tidak langsung diputuskan saja sebenarnya, Pak Komar.
Beberapa keputusan yang strategis misalnya.
Soal anggaran, soal PKPU dan lain sebagainya.
Ya, karena memang kesiapan dari KPU sendiri kan.
Belum siap betul menyangkut peraturan peraturan KPU.
Itu hal yang sangat teknis.
Ya, kita butuh simulasi dan seterusnya.
Jadi juga tidak bisa kita bahas tergesa-gesa itu.
Kita butuh waktu yang cukup ya.
Karena bagaimanapun pemilu itu kan.
Pestanya partai-partai politik kan.
Jadi harus mereka juga punya waktu yang cukup.
Untuk memberi masukan.
Kita sepakat bahwa yang seperti yang disampaikan.
Oleh Pak Haidar tadi bahwa ya itu.
KPU, Bawaslu, DPR itu kan sifat.
Tapi saya harus gantungkan dulu pertanyaannya Pak Sigit.
Karena kita harus break.
Ini soal apa yang kemudian menjadi instruksi.
Dari presiden langsung atau dari istana.
Kepada anggota KPU dan juga Bawaslu.
Setelah kemarin dilantik karena Presiden meminta.
Untuk langsung tancap gas.
Tancap gas yang dimaksud ini harusnya yang seperti apa?
Yang diinginkan oleh Presiden Joko Widodo.
Kita break dulu, kami akan segera kembali.
Mas Sigit, Presiden mengatakan agar KPU dan Bawaslu.
Nah, tancap gas yang dimaksud atau yang diinginkan.
Oleh Presiden ini seperti apa untuk mengejar target-target.
dan juga tahapan tahapan pemilu dua ribu dua puluh empat
Yang sebenarnya tadi yang Pak Hadar katakan.
Ini waktunya agak mepet.
Baik mendengar apa yang disampaikan.
Tetapi semoga bisa menjawab garis besar.
Dari apa yang dimaksud.
Yang diinginkan oleh Bapak Presiden.
Dalam pelantikan penyelenggara pemilu kemarin.
Yang terkait dengan tancap gas.
Tentu adalah kita semua.
Pemerintah, DPR, KPU, Bawaslu.
Untuk menuntaskan hal-hal yang menjadi fondasi.
Bagi penyelenggaraan pemilu itu.
Bisa segera berjalan dengan baik.
Dua pondasi utama adalah.
Satu terkait dengan peraturan jadwal dan tahapan pemilu.
Yang kedua adalah terkait dengan.
Persetujuan atas anggaran pemilu.
Nah, dua hal itu mesti segera diselesaikan secara bersama-sama.
Kalau misalnya penyelenggara pemilu sekarang ini.
Belum cukup menguasai secara.
Dua hal itu tentu harus segera dipelajari.
Tapi kita yakin bahwa karena anggaran dan regulasi itu.
Sudah disiapkan jauh-jauh hari.
Tentu tidak akan kesulitan bagi KPU maupun Bawaslu.
Untuk mempelajari itu secara cepat.
Terlebih lagi di KPU maupun Bawaslu ada incumbent.
Yang sebelumnya mengikuti proses pembahasan peraturan.
Maupun pembahasan anggaran.
Lalu yang kedua adalah terkait dengan permintaan.
Untuk KPU dan Bawaslu memastikan pemilu ke depan.
Hal-hal yang terkait dengan politik identitas itu tidak.

Presiden penyelenggara pemilu melakukan.
Pendidikan politik, pendidikan pemilih yang baik.
Ketika nanti pemilu dilaksanakan. Demikian.
Oke, jadi kalau kemudian sekarang.
Masih belum diputuskan beberapa hal.
Antara KPU dan juga DPR dan juga Kemendagri.
Apa yang kemudian menjadi sorotan Anda, Mas Sigit?
Apakah memang ini sebaiknya memang segera diputuskankah atau bagaimana?
Ya, ini kan sebenarnya lebih pada.
Kalau pertemuan tadi, rapat dengar pendapat itu.
Lebih pada membangun frekuensi ya antara KPU yang baru.
Bawaslu dan Bawaslu dengan DPR maupun pemerintah begitu.
Nah, kalau ini nanti sudah klop, saya pikir apa yang menjadi
Problem di antara stakeholder pemilu ini.
Akan bisa diselesaikan dengan baik.
Tadi Pak Watubun juga sudah menyampaikan.
Kalaupun nanti reses, karena ini sifatnya genting.
Itu bisa dilakukan rapat pembahasan terkait dengan anggaran dan regulasi ini.
Dan dalam sejarah pemilu itu juga biasa dilakukan.
Kita kenal Komisi 2 ini sangat cepat untuk merespon hal hal.

Saya ke Pak Hadar. Pak Hadar, jadi di tengah.
Kalau tadi Anda mengatakan ini waktunya cukup mepet ya.
Bagi KPU sekarang untuk menyiapkan semua tahapan-tahapan.
Jadi tantangan yang persis.
Konkret nyata di depan yang akan dihadapi oleh para komisioner KPU ini.
Untuk menyiapkan pemilu 2024 ini apa saja, Pak Hadar?
Ya, saya kira untuk bisa memulai tahapan itu menjadi kesulitan.
Kalau biayanya memang belum ada.
Pasti. Kemudian yang terpenting adalah peraturannya belum ada.
Jangan lupa kalau kita memperhatikan draft yang disusun khususnya tentang.
Peraturan pendaftaran, verifikasi, dan penetapan partai politik peserta pemilu.
Yang tadi saya sampaikan itu pendaftaran dimulai tanggal 1 Agustus.
Itu ada proses pengisian atau pengunggahan data data.
Tentang partai politik itu.
Dan di dalam draft itu kalau tidak salah.
Dibutuhkan atau dimulai 120 hari sebelum pendaftaran.
Kalau 120 hari sebelum lebaran, berarti itu di bulan April ini dimulainya.
Bagaimana ide tersebut bisa dijalankan?
Kalau PU-nya belum ada.
Karena nanti bisa menjadi masalah karena dipertanyakan landasan hukumnya.
Nah, padahal tujuan dari penggunaan.
Ini penggunaan sistem informasi ya.
Bagian dari digitalisasi yang diusulkan.
Yang diinginkan bisa diterapkan di pemilu kita ke depan.
Untuk mempermudah berbagai proses.
Bagaimana itu bisa dijalankan?
Kalau kemudian PKPU-nya belum selesai.
Nah, untuk bisa punya PKPU lanjutan tahapan itu,
PKPU yang paling dasar, yaitu tentang tahapan program dan jadwal.
Belum mulai pembahasan.
Saya tadi mendengar Pak Khairudin menyampaikan.
KPU nya belum siap, saya tidak terlalu paham betul.
Apa bahannya belum diberikan.
Karena sepemahaman saya.
Itu draft pertama telah disampaikan di akhir tahun lalu.
Kemudian beberapa bulan yang lalu disampaikan lagi draft yang kedua.
Jadi sebetulnya bahan bahan tersebut seharusnya sudah diterima.
Tinggal direview saja oleh DPR kita.
Dan pemerintah dan Bawaslu.
Untuk kemudian diberikan catatan.
Dan kemudian putusannya diberikan kepada.
KPU itu sendiri untuk memutuskan.
Jadi kebutuhan ini sangat mendesak menurut hemat saya.
Catatan saya mengenai anggaran.
Sekali lagi, bagaimana mau bekerja kalau anggaran itu belum dipastikan.
Di dalam anggaran yang besar, Mas, sebentar ada poin.
Karena KPU mengusulkan kali ini honorarium penyelenggara ad hoc.
KPPS itu sebesar kalau nggak salah.
Di awalnya 2 juta dan sebagainya.
Kemudian dia turun, turun, turun karena harus diperkecil biaya itu.
Menjadi 1 juta sekarang.
Selama ini mereka hanya dibiayai sebesar 500 ribu.
Nah, masa sih negara kemudian tidak mau memberikan
Honor 1 juta kepada mereka.
Padahal pekerjaan mereka itu sangat berat ya.
Di dalam pemilu yang kompleks ini.
Jadi hemat saya seharusnya.
Negara yang bisa membuat berbanyak sekali infrastruktur ini kita.
Itu juga bisa menyiapkan dana, memberikan dana.
Untuk pemilu yang 5 tahun sekali.
Yang jadwalnya sebetulnya sudah diketahui jauh-jauh hari.
Baik, baik. Langsung Pak Komar.
Bukankah sudah ada draft-draft PKPU-nya sebelumnya?
Mengapa kemudian ini tidak langsung direview saja oleh DPR?
Makanya tadi saya sampaikan ya.
Itu hal yang sangat teknis yang membutuhkan kesepakatan kita.
Tapi partai politik sebagai yang punya pesta.
Juga harus bersepakat di bagian itu.
Yang penting hal prinsip yang tadi kita putuskan.
Dalam kesimpulan, pemilu harus tetap dilaksanakan.

Februari 2000.

Kemudian pemilihan kepala daerah dilaksanakan tanggal 25.
7 November tahun 2000.

Lalu nanti tadi saya sampaikan.
Meskipun dalam keadaan situasi apa namanya.
Reses ini, tapi kita sepakat.
Tinggal kita bahas soal jadwal dan hal-hal teknis menuju ke sana.
Rasionalisasi anggaran dan seterusnya.
Saya kira bisa itu kita lakukan. Baik.
Baik, Bapak-bapak, satu hal lagi yang juga belum menemukan kesepakatan.
Adalah soal jadwal masa kampanye.
DPR punya jumlah hari yang berbeda.
KPU berbeda, pemerintah juga berbeda.
Nah, ini bagaimana sebetulnya menemukan titik temunya?
Nah, ini yang nanti dalam pembahasan kita.
Kita sepakati bagian ini. Ini yang membuat kita belum putuskan tadi itu.
Baik, Pak Kobar, nanti kita bahas lebih jauh lagi soal masa kampanye.
Dan juga kapan sebaiknya ini harus segera diputuskan.
Agar tahapan demi tahapan bisa berjalan dengan maksimal.
Di segmen berikutnya kami akan segera kembali.
Baik, ini segmen terakhir.
Jadi singkat-singkat saja Bapak-bapak, saya ke Pak Hadar dulu.
Pak Hadar, ini ada juga yang belum diputuskan adalah soal masa kampanye.
Ada perbedaan ini antara DPR, KPU dan juga pemerintah.
Soal durasi masa kampanye dengan berbagai pertimbangan.
Jadi menurut Anda seharusnya sebaiknya kapan kemudian
Semua baik PKPU dan juga kesepakatan ini harus segera disepakati.
Disepakati oleh semua pihak agar tahapan pemilu ini bisa berjalan dengan maksimal.
Menurut saya PKPU tahapan program dan jadwal itu seharusnya selesai paling lambat.
Sebelum bulan April ini berakhir.
Terkait dengan kampanye, saya kira tentu harus berpatokan kepada apa yang sudah diatur di dalam undang undang.
Karena dan kalau toh ada mau ada perubahan, DPR dan pemerintah juga bersepakat tidak mau merubah undang-undang.
Jadi ini sesuatu yang harus.
Menurut saya agak aneh.
Menginginkan sesuatu tetapi tidak mau merubah undang-undangnya.
Yang ketiga, bahwa masa kampanye yang sudah diatur juga harus memperhatikan tentang kebutuhan waktu untuk pengadaan logistik.
Jadi kalau kita mau pendek, maka itu juga berakibat penetapan dari para calon politik dan para calonnya.
Karena di situlah akan menentukan logistik yang diperlukan itu berapa banyak juga.
Padahal untuk pengadaan logistik itu membutuhkan waktu yang sangat panjang.
Nah, oleh karena itu tidak bisa kita menetapkan secara terpisah tentang keinginan kampanye yang diperpendek ini.
Dan yang terakhir, kalau memikirkan pemilu itu tentu kita memperhatikan para pemangku kepentingan utamanya partai politik peserta pemilu.
Tidak hanya yang di DPR.
Tapi juga partai-partai politik yang tidak ada di DPR atau partai politik yang baru.
Ini juga harus diperhatikan.
Jadi harus juga adil untuk mereka punya ruang yang cukup banyak untuk bisa berkampanye memperkenalkan diri.
Yang juga harus diperhatikan adalah kita tidak ingin juga kalau publik itu tidak cukup mengenal para calonnya, partai-partai politiknya.
Selama ini model pemilu yang serempak itu sangat didominasi oleh kampanye.
Atau hiruk pikuk pemilihan presidennya.
Dan akhirnya kita kebingungan untuk memilih para calon-calon kita yang ada berlapis dapilnya.
Dari yang pusat, yang provinsi, dan kabupaten kota.
Pertanyaannya, apa kita mau terus menerus membiarkan hasil pemilu di mana pemilih terlalu paham dengan calon calon yang dipilihnya.
Nah, oleh karena itu kebutuhan masa kampanye itu sebetulnya panjang.
Bahwa itu khawatir akan menimbulkan biaya yang banyak.
Bahwa itu khawatir isu-isu politik identitas dan lain sebagainya.
Panjang, ya, suhu politik, itu yang harus dipikirkan tentang pendidikan pemilihnya, pengamanannya, dan seterusnya.
Jadi jangan kita memotong menjadi terlalu pendek berakibat resiko keterlambatan atau sempit waktu pengadaan logistik.
Dan juga kehilangan hak publik untuk betul-betul mengetahui secara jelas.
Siapa calon-calon yang pantas mereka pilih.
Saya kira itu komentar saya tentang kampanye ini.
Baik, Pak Komar, apakah bisa sebelum bulan April berakhir ini ke PKPU, DPR, Komisi 2 mendorong juga agar semua pihak PKPU ini segera diputuskan sebelum bulan April ini berakhir?
Ya, tadi saya sudah dua kali saya sampaikan kata-kata itu.
Bahwa kita sepakat dalam reses ini kalau memang harus diselesaikan ya kita selesaikan.
Antara KPU, koordinasi KPU, pemerintah, dan KPU, Bawaslu, pemerintah, dan DPR.
Ini bukan baru, kita juga dulu dengan Pak Sigit juga dulu kita.
Komisi yang kerja tanpa ada batas waktunya.
Jadi sebenarnya itu tidak masalah.
Oke, termasuk juga soal masa kampanye itu ya Pak Komar yang belum menemukan kata kesepakatan.
Makanya tadi saya harus sepakat dengan Pak Haidar tadi.
Tapi pengalaman kita ya, pemilu ke pemilu, partai-partai kecil itu rata-rata tidak gunakan waktu itu semua.
Jadi kita kasih waktu yang cukup.
Tapi baik sedikit sekali yang memanfaatkan waktu itu.
Nah, sekarang kita lihat dari pengalaman yang lalu, kemudian ke depannya seperti apa ya.
Tadi saya bilang hal-hal teknis yang harus kita sepakati bersama.
Kita kasih waktu lama, tapi kalau tidak digunakan maksimal juga ya itu.
Kita buang-buang waktu.
Baik, baik. Pak Sigi terakhir singkat.
Jadi Anda juga optimistis bahwa tancap gas ini akan segera dilakukan oleh semua pihak untuk pemilu 2024, Pak Sigit?
Sebenarnya meskipun jadwal PKPU tentang jadwal dan tahapan itu belum disahkan.
KPU sudah bisa mensosialisasikan tanggal pelaksanaan pemilihan.
Dan ini penting untuk diketahui oleh semua pihak.
Sehingga spekulasi-spekulasi tentang pemilu 2024 ditunda, diundur itu bisa dituntaskan begitu.
Artinya meskipun tahapan itu PKPU belum diselesaikan, sudah ada sebagian dari peraturan itu yang sudah di.
Dijalankan. Oke.
Meskipun tadi belum ditetapkan, sebenarnya tahap pertama dari tahapan pemilu itu adalah perencanaan program dan penyusunan regulasi.
Nah, meskipun regulasi ini belum ditetapkan, penyiapan penyusunan regulasi dan anggaran itu sudah bisa dilakukan meskipun tahapan itu belum masuk.
Artinya KPU bisa.
Tetap menjalankan tahapan pemilu meskipun belum masuk pada pengesahan regulasi tentang tahapan pemilu itu secara substantif.
Karena kalau kita lihat draftnya KPU itu kan pendaftaran partai dimulai Agustus. Ya.
ya oke pak sigit
Masih panjang meskipun tahapan itu sendiri akan dimulai 14 Juni 2000.
Terima kasih banyak Pak Sigit Pamungkas, Pak Komarudin Watubun, Pak Hadar Gumai.
Kita akan kawal bersama tahapan demi tahapan pemilu 2024.
Mudah-mudahan semuanya segera diputuskan agar semakin jelas lagi tahapan ini berjalan.
Terima kasih banyak Bapak Bapak, selamat malam, sehat selalu.